Badan Narkotika Nasional Jawa Timur Rabu pagi berhasil membongkar penyelundupan sabu-sabu yang dilakukan warga negara Malaysia.
Dari tangan pelaku, petugas berhasil menyita 500 gram sabu-sabu yang disembunyikan di perut pelaku.
Pelaku berinisial CK, warga negara Malaysia, tak berkutik saat petugas BNN dan Bea Cukai Bandara Juanda, Surabaya.
Berhasil mendapati 500 gram sabu-sabu yang disembunyikan di balik bajunya.
Penangkapan pelaku bermula dari laporan penumpang pesawat yang ditumpangi pelaku.
Di mana adanya penyelundupan narkoba dengan pelaku warga negara Malaysia.
Petugas bergerak cepat dengan meningkatkan pengamanan di pintu pemeriksaan.
Dari pengakuan pelaku, sabu tersebut merupakan pesanan salah satu bandar narkoba yang berada di Sidoarjo.
Pendalaman terhadap upaya penyelundupan narkotika sebanyak 500 gram.
Penyelundupannya kami menyebutnya dengan body wrapping ya.
Body wrapping, jadi barang buktinya itu direkatkan di dalam tubuh.
Sementara itu, petugas masih melakukan pengembangan terkait penyelundupan narkoba.
Untuk menjaring pelaku lain yang ikut terlibat.
Atas perbuatannya, pelaku terancam Undang-Undang Narkotika dengan ancaman 15 tahun penjara.
Nggak perlu pakai tersangka kan?